Banyak sekali hal-hal yang bisa kita dapatkan, lalu sempat untuk bisa lebih baik lagi berolahraga di pagi hari dengan matahari yang kita dapatkan.
Nah, baru kalau sudah masak, baru kita oles.
Kalau zaman sekarang kan bukan.